Dia masih hidup.
Tapi keadaan cukup parah.
Aku harus membawanya ke istana.
Untuk diobati di sana.
Tolong kau pikirkan.
Bunda bukan takut pada kematian.
Karena kematian sudah digariskan.
Tapi Bunda begitu sedih.
Melihat perlakuanmu seperti ini.
Pada bunda saja kau bisa berlaku seperti ini.
Bagaimana pada orang lain?
Cepat gantung dia sekarang juga.
Gusti Ratu.
Jangan pernah ada yang berani untuk menolongnya.
Suara siapa itu?
Siapa orang itu?
Dia masih hidup.
Tapi keadaan cukup.
Aku harus membawanya ke istana.
Untuk diobati di sana.
Aku benar-benar tidak menyangka kau bisa sejahat ini.
Akan sama seperti prajurit yang tidak berguna itu.
Aku benar-benar kecewa padamu.
Kau tidak akan merasakan kekecewaan lagi kepadaku.
Karena kau sebentar lagi akan mati.
Tapi tenang saja.
Untuk bakti terakhir kali.
Aku sendiri yang akan melarung abu jenazah milik.
Anak yang dia lahirkan ke dunia ini.
Meninggalkan dunia ini.
Aku akan berubah pikiran.
Dan membiarkan kau hidup.
Memberikan lencana raja kepadaku.
Bunda tidak akan menyerahkan lencana raja pada orang jahat sepertimu.
Kau telah menyia-nyiakan kebaikanku untuk terakhir kalinya.
Kenapa aku harus dikaruniai anak sejahat ini?
Thank you.
Kau.
Aku akan menghabisimu.
Coba saja.
Kau mampu menyentuh.
Pengecut seperti.
Kalian hanya bisa keroyokan.
Pengeroyokan. Baiklah.
Aku akan melayani kalian.
Dengan pedang.
Ya Allah.
Sekali anak ini.
Dia terus mengerang.
Lukanya juga cukup parah.
Bertahanlah. Kita akan segera.
Kau bisa disembuhkan di sana. Astagfirullahaladzim. Adik kecil.
Luka cukup parah. Apa yang harus aku lakukan?
Tak kenapa aku merasakan ikatan batin tertentu yang sangat kuat kepada anak kecil ini.
Dia tidak sadarkan diri.
Aku harus membawanya.
Sebentar lagi kau akan mati.
Dan tidak ada siapa pun lagi yang akan menghalang-halangiku menjadi seorang raja.
Ampun beribu ampun Gusti Ratu.
Hamba tidak kuasa menolak perintah Raden Wistapati.
Kau hanya menuruti perintah.
Terima kasih, Gusti Ratu.
Biarkan aku berbicara pada putra.
Dari kecil aku selalu menyayangimu.
Aku akan selalu menyayangimu.
Kau adalah anakku.
Dan akan tetap menjadi anakku.
Aku tidak mengharap kau akan mengampuniku.
Yang aku berharap.
Jika aku sudah mati, kau akan berubah.
Dan aku pun akan selalu berdoa pada Dewata.
Biarkan aku yang menggantung.
biarkan aku yang menggantungmu
aku ingin jatuhkan suaraku kepada expressdamu